Sejumlah puskesmas di Kota Bandung terus melakukan tracing atau pelacakan kontak erat.
Pasien COVID-19. Ya bisa sih. Salah satunya adalah Puskesmas Griya Antapani. Saat ini tercatat ada 108 pasien.
Yang dipantau oleh tim Puskesmas. Dengan tren kasus COVID-19 yang terus meningkat, tim tracing
Puskesmas mengaku kewalahan karena petugas tracing yang ada hanya berjumlah 24 orang.
Karena kan laporan itu bisa 24 jam, kemudian pemantauan itu bisa 24 jam. Jadi tidak
Hanya di jam kerja saja, tetapi di luar jam kerja pun tetap kita lakukan pemantauan teh, baik itu.
Pokoknya intinya 24 jam. Jadi kalau ada kewalahan pasti kewalahan. Kita masih terus lakukan tracing. Jadi
Ketika ada kontak erat, ketika memang sudah ada yang positif, kita langsung tracing langsung.
Tracing. Dan tracing pun tidak hanya kontak erat, begitupun yang pelayanan ke
Poli umum pasien datang dengan keluhan yang memang mengarah, kita langsung tracing saat itu, kita langsung lakukan swab juga.
Dari situ juga ketemu kan, kalau misalnya ternyata dia positif, dia langsung kita lakukan isolasi mandiri dan kontak eratnya yang di rumah juga di tracing juga. Gitu.
Dinas Kesehatan Jawa Barat mengakui rasio tracing di Jawa Barat masih belum memenuhi standar WHO.
Saat ini, rata-rata dari satu kasus positif COVID-19, tracing yang dilakukan baru mencapai 7 orang.
Selain masalah keterbatasan SDM, sejumlah kendala juga dihadapi mulai dari data pasien yang tidak akurat,
Hingga masih banyaknya warga yang enggan untuk diwawancara dan dites COVID-19 ketika menjadi kontak erat.
Untuk meningkatkan tracing, Dinkes Jabar pun terus berkoordinasi dengan Satgas di 27 kabupaten kota.
Seharusnya kita mendekati angka WHO ya, 15% ya, 1 banding 15 seharusnya.
Kita upayakan ya paling tidak ada peningkatan.
Mudah-mudahan ya kita.
Teman-teman di lapangan diberi sehat gitu ya, sehingga ada yang bergerak lagi, bekerja lagi.
Karena kalau teman-teman sudah mulai terpapar walaupun tanpa gejala kan tetap harus diisolasi.
Karena nanti akan menjadi sumber penularan gitu.
Jadi inilah yang barangkali salah satu tantangan ataupun hambatan.
Sehingga tracingnya juga mungkin tertunda lagi ya, karena tidak ada yang melaksanakan tracing tadi.
Karena yang petugas tracingnya juga ikut terpapar gitu.
Ada di antaranya, walaupun tidak semua kota kabupaten gitu.
Rendahnya tracing di Jawa Barat menjadi salah satu indikator yang menyebabkan wilayah aglomerasi Bodebek dan Bandung Raya.
Masuk dalam PPKM level 3 sejak 7 Februari lalu.